Presiden Jokowi akan segera melantik mantan ajudannya Marskal Madya Tony Haryono.
Sebagai Kepala Staf Angkatan Udara yang baru.
Di sela pelepasan bantuan kemanusiaan untuk warga Palestina di Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta,
Jokowi memastikan akan segera melantik Kasau baru.
Pengganti Marskal Fajar Prasetyo yang akan pensiun.
Jokowi telah menunjuk mantan ajudannya yang saat ini menjabat Pangkogabwilhan II.
Marskal Madya Tony Harjono sebagai Kasau.
Oni Harjono akan dilantik sebagai Kasau Jumat lusa.
Presiden Jokowi sebagai Kasau, Marskal Madya Tony Harjono menjabat Pangkogabwilhan II.
Tony Harjono juga pernah menjadi ajudan Presiden Jokowi tahun 2014 hingga 2019.
Kemudian dan Lanut Adi Sumarmo dan Lanut Halim Perdana Kusuma.
Sekretaris Militer Presiden, dan Pangkoops Udnas.
Meski orang dekat Jokowi, Tony Haryono tetap memiliki rekam jejak yang terukur.
Namun Fahmi tak menampik faktor kedekatan dengan presiden.
Dipilih. Nah, pada saat itulah faktor kedekatan dan kepercayaan presiden menjadi nilai tambah yang menentukan.